Hamparan perbukitan yang ditumbuhi rumput tipis dan menghijau bak karpet ini.
Dengan mudah dijangkau dari kota Palu, ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah.
Kurang lebih 8 sampai 10 km saja jaraknya.
Warga setempat menamai kawasan perbukitan ini sebagai Bulu Tanda.
Sebab ada satu pohon yang tumbuh di atas puncak bukit.
Ada yang sampai menamainya Bukit Satu Pohon.
Tingginya sekitar 200 sampai dengan 300 meter di atas permukaan laut.
Hamparan bukit yang menghijau tanpa pepohonan, begitu menyejukkan mata.
Sesampainya di atas bukit, para pengunjung dapat menyaksikan panorama.
Sebagian lembah Palu dan Sigi dengan hamparan lahan-lahan pertanian.
Bila lelah mendaki ke titik bukit yang lebih tinggi.
Sejumlah saung sudah dibangun di sisi selatan bukit.
Lalu di lembah, hamparan kursi disusun seperti dalam gedung teater.
Di sinilah para remaja bercengkrama bila udara tak terlalu terik.
Ada yang berswafoto,
Ada pula yang sekedar duduk-duduk menikmati panorama alam di lereng bukit.
Sedikit tentang kesannya melihat tempat ini kali.
Pertama. Pertama kali datang di sini, tempatnya bagus, unik.
Baru ini lihat kayak seperti begini.
Sudah berapa kali ke sini?
Baru pertama kali. Dari mana?
Dari Palu Barat.
Maksudnya dilihat semua pemandangan ke sana.
Iya, menarik lah tempatnya, unik.
Panorama dengan siluet bulu tanda, saung, dan satu pohon di puncak bukit.
Itu bila matahari sudah mulai condong ke arah barat.
Saung dan satu pohon di puncak bukit menjadi landmark destinasi wisata ini.
Untuk masuk kawasan ini tak dipungut biaya tambahan.
Kecuali untuk parkir kendaraan.
Untuk roda 2 hanya Rp5.000.
Dan mobil diminta membayar Rp10.000.
Ini selama pandemi COVID ini tetap seperti ini? Paling banyak.
Sebenarnya COVID sampai begini.
Sampai banyak seperti ini COVID.
Iya, COVID. Kalau sebelum COVID tidak seramai seperti ini.
Bila berencana ke bukit ini, siapkan fisik.
Karena untuk mendaki ke puncak Bulu Tanda atau Bukit Satu Pohon itu.
Perlu tenaga ekstra.
Tak perlu khawatir, ada saung tempat beristirahat yang disediakan pengelola.
Dari puncak bukit, kita bisa lebih leluasa melepas pandangan ke segala arah.
Menikmati indahnya panorama alam ciptaan Tuhan ini.
Sembari ditiup angin sepoi-sepoi.
Jafar Gebuah, Sigi, Sulawesi Tengah.